Setelah sempat mencoba tilang elektronik CCTV dengan mengirim surat tilang ke rumah-rumah,
Dinas Perhubungan Kota Surabaya kini menguji coba tilang elektronik on the spot berdasarkan rekaman CCTV.
Sejumlah pengendara yang melanggar dan terkena tilang pun terkejut hingga ada yang berusaha berkelit.
Setelah memberlakukan e-tilang yang dikirim ke rumah-rumah.
Dinas Perhubungan Kota Surabaya kembali menguji coba e-tilang berdasarkan rekaman CCTV di lokasi kejadian.
Uji coba yang dilakukan di kawasan persimpangan Kertajaya Dharma Wangsa Surabaya ini langsung menjaring sejumlah pelanggar.
Baik pelanggar yang menerobos traffic light hingga tak mengenakan kelengkapan kendaraan langsung ditilang di tempat.
Pengendara yang mulanya berkelit menghindar tilang akhirnya tak bisa berkutik setelah petugas menunjukkan hasil rekaman CCTV.
Kan bahaya, Bu.
Kan cuma kecamatan sini.
Oh, kecamatan sini.
Rute sini terus tiap hari, jarang.
Biasanya kan nggak pernah razia gini.
Nggak bahaya Pak kalau nggak pakai helm?
Pemberlakuan e-tilang ini dilakukan atas dasar hukum Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Sementara e-tilang yang dikirim ke rumah-rumah tidak berjalan sempurna.
Karena tidak ada dasar hukumnya.
Jadi sebenarnya dengan tilang yang biasa sama.
Cuman ini akan dilengkapi dengan alat bukti pelanggaran.
Sehingga diharapkan tidak ada debat antara petugas dengan pelanggar.
Karena sudah ada alat bukti yang otentik.
Uji coba e-tilang ini berhasil menindak tiga pelanggar lalu lintas.
E-tilang on the spot ini rencananya akan dilakukan khususnya di sejumlah titik persimpangan di Surabaya.
Yakni Kertajaya, Dr. Mustopo, Maijen Sungkono, dan
Wahyu Pratama, Surabaya.